Kita ke sepak bola dalam negeri.
Usai meraih kemenangan perdana di Piala AFF 2018 atas Timor Leste,
Tim nasional Indonesia langsung bertolak ke Thailand untuk menjalani pertandingan ketiga grup B.
Laga antara Thailand melawan Indonesia akan berlangsung pada Sabtu 17 November mendatang.
Tim nasional Indonesia langsung mempersiapkan diri melakoni laga ketiga grup B Piala AFF 2018.
menghadapi Thailand pada 17 November mendatang.
Skuad asuhan Bima Sakti itu pun bertolak ke negeri Gajah Putih pada Rabu sore melalui Bandara Soekarno-Hatta.
Menghadapi Thailand nanti, tim Garuda bermodalkan kemenangan 3-1 atas Timor Leste Selasa malam kemarin.
Saat itu, Hansamu Yama Pratama dan kawan-kawan mampu membalikan keadaan dari tertinggal 0-1.
Menjadi 3-1 di akhir pertandingan.
Kemenangan itu pun membuat Indonesia kini menempati peringkat kedua grup B Piala AFF 2018.
Andik Vermansyah yang tampil impresif pada laga melawan Timor Leste kemarin
Akan kembali diandalkan Bima Sakti menghadapi Thailand besok.
Berdasarkan statistik Opta, pemain yang kini memperkuat Kedah FA itu membuat satu assist,
Selain Andik, Bima pun mengisyaratkan akan menurunkan para pemain senior lainnya.
Seperti Bayu Pradana serta Fahrudin untuk menghadapi The War Elephants di Stadion Raja Manggala pada 17 November mendatang.
Kita akan memberi kesempatan pemain yang mungkin sebelumnya belum main, kemudian.
Atau pemain-pemain yang senior yang memiliki pengalaman.
Karena kita butuh juga pemain yang berpengalaman bisa mengontrol permainan.
Kemudian bisa berkomunikasi dengan pemain.
Indonesia diharapkan dapat mencuri poin saat bertandang ke Thailand.
Untuk menjaga peluang mereka lolos ke babak semifinal.
Usai menghadapi Thailand, Evan Dimas dan kawan-kawan akan menjalani laga terakhir fase grup.
Menghadapi Filipina di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta pada 25 November mendatang.
Dodi Wahyudi, Tangerang.